Setelah pergeseran kebiasaan berbelanja dari toko fisik ke online yang diminati banyak kalangan.
Kini terdapat toko retail yang menggabungkan metode berbelanja offline dan online.
Dengan bantuan teknologi artificial intelligence di dalamnya.
Bagaimana pengalaman berbelanja unik dan baru ini? Yuk kita simak liputannya.
Lebih suka berbelanja online atau langsung ke tokonya? Mungkin kalian harus coba cara berbelanja baru yang satu ini, yaitu toko ini selain menggunakan metode self-service biasa, tapi juga dilengkapi oleh teknologi-teknologi canggih berbasis artificial intelligence. Saat ini saya sudah bersama dengan Mbak Prita. Halo Mbak, kita mau coba cara berbelanja yang barunya Mbak. Cara masuknya seperti apa sih? Tadi aku diminta.
Untuk download aplikasi terus diminta untuk buat account. Ya. Nanti dia akan minta foto sama kartu kredit kita.
Karena dia hanya bisa menggunakan kartu kredit.
Lalu setelah itu semua selesai, nanti akan dapat QR code.
Oke, nanti kode barcode ini untuk apa, Mbak?
Untuk masuk. Katanya untuk masuk, terus nanti dia akan lihat muka saya, terus saya bisa masuk.
Oke, ini yang berbeda dari toko-toko fisik biasanya.
Untuk memasuki toko ini, kita harus men-scan kode barcode yang telah ada dalam aplikasi.
Kemudian akan di-scan wajah kita di kamera sebelah sana.
Setelah itu jika data sesuai, pintu akan terbuka.
Salah satu hal yang harus diperhatikan ketika mengunjungi toko retail ini.
Pengunjung harus memiliki kartu kredit.
Bagi yang tidak punya tetap bisa berbelanja meski sedikit repot.
Yaitu dengan menitip pada kerabat atau teman yang memiliki akun dan kartu kredit.
Namun pelanggan tidak bisa merasakan pengalaman berbelanja baru tersebut sepenuhnya.
Walaupun memang menggunakan metode online nantinya.
Tapi toko fisik ini sama seperti biasanya.
Kita bisa melihat langsung, memegangnya, kita bisa melihat warnanya dengan jelas.
Tentunya berbeda dengan online ya, kita hanya melihat fotonya.
Melihat detail-detail bahan dan juga warnanya.
Dan di toko ini pun kita mencari ukuran, mencari barangnya dengan sendiri.
Karena memang tidak disediakan petugas, hanya ada satu petugas yang bertugas.
Dan keamanan di sini pun sudah dilengkapi dengan kamera CCTV.
Jadi nggak perlu membutuhkan banyak petugas di dalamnya.
Yvette Tung, Project Manager Store mengatakan para pembeli harus beradaptasi.
Dengan metode berbelanja baru seperti ini.
Toko retail berbasis teknologi AI ini sebelumnya juga telah ada di negara Tiongkok dan Amerika.
Lumayan mempermudah sih.
Kalau misalnya yang pas cari size aja mungkin yang agak bingung.
Enak ya cashless, jadi nggak harus keluar-keluar dompet, kartu kredit, or anything lagi.
Awalnya gue bisa dan gak ribet sih, simple.
Dan mungkin nggak ada orang yang bantu juga.
Awalnya aneh, cuma lama-lama terbiasa sih, meskipun baru pertama kali.
Meskipun sudah berteknologi canggih, namun masih belum sepenuhnya.

para pelanggan harus kembali mengeceknya dan mencari pengetahuan
Belanjaannya. Hal ini dikarenakan terkadang ada barang yang tidak terscan atau tidak masuk ke harga total pembelanjaan.